Petugas pemulasaran khusus jenazah COVID-19 Polda Metro Jaya tetap menjalankan tugasnya meski banjir tengah melanda ibu kota.
Di Makassar, Jakarta Timur, petugas mengevakuasi jenazah COVID-19 menggunakan perahu karet.
Sebelum dievakuasi, petugas pemulasaran jenazah COVID-19 Ditsamapta Polda Metro Jaya terlebih dahulu menyalatkan jenazah yang terpapar COVID-19 di rumahnya di Kebon Pala, Makassar, Jakarta Timur.
Usai disolatkan, jenazah yang dievakuasi dimasukkan ke dalam peti dan dibawa menggunakan perahu karet.
Jenazah selanjutnya akan dimakamkan di pemakaman khusus COVID-19.